Ya, Jawa Tengah merupakan salah satu provinsi yang mengumumkan kenaikan UMP sebesar 3,27%.
Meskipun pemerintah pusat mengumumkan bahwa tidak ada kenaikan UMP di tahun 2020.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut, kita sudah tersambung melalui sambungan Zoom dengan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Selamat petang Pak Ganjar, apa kabar Pak?
Selamat petang, baik-baik.
Ya, Pak Ganjar, ini Jawa Tengah adalah salah satu provinsi yang memutuskan untuk menaikkan UMP 2021 sebesar 3,27%.
Apa pertimbangannya, Pak?
Pertimbangannya ada PT-nya.
Ada PP yang memperhitungkan bahwa kenaikan upah itu dihitung berdasarkan inflasi dan pertumbuhan ekonomi.
Dan itulah yang kemudian kita berikan keputusan sehingga bisa dipakai sebagai pertimbangan untuk kabupaten kota merumuskan UMK.
Nah, kalau di Jawa Tengah sendiri, Pak, situasinya seperti apa?
Di masa pandemi ini banyak perusahaan yang terpaksa merumahkan karyawannya.
Nah, apakah kenaikan UMP ini akan memberi dampak yang seperti apa nih, Pak?
Iya, ada yang perusahaan yang berat karena dia juga mem-PHK, hari ini juga ada PHK.
Tapi kan UMP itu upah minimum, minimum kan.
Yang kedua, upah ini kan berlaku untuk mereka pekerja baru yang usianya baru 1 tahun.
Cerita ini kan tidak pernah diangkat.
Terus yang kedua, banyak perusahaan-perusahaan yang tidak bisa membayar seperti pengalaman tahun lalu.
Dia melakukan penangguhan.
Jadi sebenarnya ada fasilitas.
Nah, kalau kemudian alasan itu nanti dijadikan pertimbangan, tentu tinggal mengajukan kepada gubernur.
Biar kami nanti bisa melakukan pengecekan.
Ada perusahaan yang untungnya masih meningkat, ada yang stagnan, ada yang menurun.
Bahkan ada yang sudah PHK.
Jadi sebenarnya variannya cukup banyak begitu.
Kalau untuk yang katakanlah tadi Pak Ganjar sebutkan yang tidak bisa begitu.
Yang katakanlah harus berjuang begitu Pak untuk bisa membayar mungkin dan operasionalnya juga di masa pandemi ini.
Ini nanti seperti apa, Pak?
Saya menghitung saja kalau perusahaan itu, Mbak ya, katakan tidak mampu ya.
Tidak mampu nih ya.
Saya tidak mampu, Pak.
Kira-kira dia akan merekrut pegawai.
Ingat loh Mbak, UMP itu adalah upah minimum dan berlaku untuk pegawai baru yang usianya sampai dengan 1 tahun.
Maka kemungkinan dia tidak akan merekrut.
Nah, setelah kemudian kita tetapkan itu, hanya dua kabupaten yang akan menyesuaikan.
Yaitu Banjarnegara dan Wonogiri.
Karena yang lainnya sebenarnya sudah mengikuti dalam range yang ada di.
Batas minimum ini begitu.
Nah, apakah itu nanti tidak menimbulkan kesenjangan begitu, Pak?
Dengan yang bisa menyesuaikan dengan yang tidak?
Justru karena dua kabupaten malah justru kesenjangannya hilang kan?
Karena yang bawah menjadi terkatrol ke atas.
Variannya cukup banyak kalau kita melihat posisi.
Umpama yang kemarin 1,6 sekian yang ada di tingkat kabupaten kota dan itu ada di Banjarnegara.
Tapi di kota Semarang sudah 2,7 juta.
Senja nggak? Ini Jawa Tengah semua loh.
Kalau kemudian yang kita angkat kan yang di apa namanya, yang di Kota Semarang kan tidak perlu menaikkan.
Yang perlu menyesuaikan adalah yang di bawah.
Kan justru makin tidak senjang kan.
Nah, lalu selanjutnya Pak, ini bagaimana dengan buruh dan pekerja?
Apakah kenaikan ini dinilai cukup untuk memenuhi kebutuhan mereka?
Pertanyaannya bagus ini.
Kalau cukup mana ada yang cukup dengan upah minimum.
Karena upah minimum itu sebagai basis ya untuk penghitungan satu tahun pertama buat pegawai baru.
Tapi sebenarnya ada yang berikutnya, Mbak.
Ada berikutnya apa yang dinamakan struktur skala upah atau terkenal dengan susu.
Nah, susu inilah yang segera mesti dibuat antara pengusaha dengan buruh.
Sehingga yang sudah di atas 1 tahun.
Kemudian dia akan bisa menyesuaikan.
Kenaikannya tidak lagi bergantung pada yang upah minimum ini.
Jadi kalau Anda bicara kebutuhannya, ya nggak cukup.
Tapi kan ada yang minimumnya, Mbak.
Baik, berarti penyesuaiannya begitu ya Pak ya.
Yang harus kemudian difikirkan dan juga dilakukan oleh pengusaha dan juga buruh begitu ya.
Jadi ya untuk satu tahun pertama, biasanya kalau saya melihat kondisi ini dan terlalu berat katakan ya untuk.
Perusahaan-perusahaan yang sekarang mungkin lagi terkena apa namanya COVID begitulah, terdampak begitu.
Saya kira dia tidak akan merekrut.
Tapi Anda tahu nggak ada pabrik yang sekarang masih merekrut pegawai karena pertumbuhannya masih tinggi.
Tentu angka itu tidak akan memberatkan.
Dan relasi antara buruh dengan pengusaha itu ada relasi atau hubungan industrialnya.
Ini kan juga mesti kita jaga kan.
Kita bisa jaga, bisa kita komunikasikan, bagus.
Pada saat saya memutuskan, rasa-rasanya memang beberapa provinsi saat itu belum mengeluarkan ini.
Maka saya sampaikan kemudian kepada publik agar ada respon publik yang baik.
Tapi dengan kami keluarkan dulu, hampir statement-statement yang saya baca, rasa rasanya mereka kemudian merespon dengan positif.
Bahkan Bu Menteri sendiri menyampaikan yang saya baca di media ini ya.
Bu Menteri menyampaikan bahwa ya surat edaran itu dipakai sebagai acuan dan daerah bisa menentukan dengan kondisi lokalitasnya.
Maka kami kemudian menghitung dengan pertumbuhan ekonomi dan inflasi.
Tadi Mbak, di kota Magelang kalau tidak salah ada yang protes.
Misalnya medianya tidak cover both side kepada saya.
Mereka menyampaikan, bukannya pertumbuhan minus 5,9.
Kami sampaikan penghitungannya itu adalah.
Satu semester terakhir di tahun lalu dan satu semester pertama di tahun ini.
Kemudian dijadikan satu.
Kalau nanti ini masih mau dijadikan pegangan dengan aturan yang serupa ini.
Maka di tahun depan pasti upahnya akan turun.
Karena pasti pertumbuhan tahun depan akan minus.
Bagaimana cara menghitungnya?
Satu semester di tahun 2020 dan satu semester di tahun 2021.
Rasa-rasanya ekonomi kita besok belum baik-baik banget begitu kan.
Nah, dengan cara itu sudah kita prediksi untuk tahun 2022 dugaan saya akan turun tajam begitu.
Dan ini semua harus diketahui.
Sehingga menjadi fair lah formula itu untuk kita terapkan. Begitu.
Oke, jadi kalau dari Pak Ganjar menilai bahwa kenaikan UMP ini justru bisa akan membantu mendongkrak perekonomian ke depannya begitu.
karena memang kita tahu situasi pandemi ini yang berubah
Pandemi ini yang pasti sedikit banyak bahkan mungkin cukup besar begitu pengaruhnya bagi perekonomian, begitu Pak?
Iya, kira-kira ya memang antar pengusaha tidak semuanya kompak.
Ada yang kemarin satu pengusaha memberikan mention, dia mengirim kabar ke saya bahwa.
Pak Ganjar excellent, Anda menaikkan karena memang belanja ini mesti kita tingkatkan.
Saya tanya, loh teman-teman pengusaha Anda yang lain nggak setuju loh gitu kan.
Maka sebenarnya baik juga kalau kita secara bijaksana mengklaster nanti.
Oke, yang tidak bisa, bisa kok melakukan penangguhan, lakukan saja dengan cara itu izin kepada kami.
Kan kami bisa melakukan checking kan kondisi ini.
Saya kira buruh juga memahami kok, Mbak.
Waktu demo kemarin juga saya ngobrol dengan kawan-kawan, ada dari kelompok pengusaha, kelompok buruh, bagaimana kondisi usahamu?
Ya apalagi nggak bagus, sadar kan?
Maka kalau komunikasinya ini akan terbuka, didisclose, transparan.
Baik antara kondisi perusahaannya atau pengusaha menyampaikan secara terbuka, buruhnya tahu, mereka akan ketemu.
Kondisi kita seperti ini, maka mari kita jalankan besok dengan baik.
Nah, kalau perusahaannya memang masih bagus, maka dia akan mengatakan, oke, kita jalan terus, kita genjot terus.
Mereka akan menikmati.
Maka kalau kemudian kami diberikan keleluasan lebih banyak sebenarnya dan boleh membuat aturan sendiri, Mbak.
Saya akan klaster gitu.
Mana perusahaan masih untung, mana yang stuck, mana yang minus begitu ya.
Sehingga kalau struktur itu bisa kita buat dan kewenangan tadi diberikan saya, kami akan improve lebih banyak lagi.
Tentu kami mengacu kepada regulasi yang hari ini ada agar kita taat pada asas yang sudah berjalan pada saat ini. Gitu.
Oke, lalu untuk perusahaan yang katakanlah tidak mampu begitu Pak Ganjar, untuk mengajukannya itu nanti prosedurnya seperti apa Pak?
Oh, semua perusahaan sudah tahu, Mbak.
Apa yang disebut sebagai penangguhan sudah tahu semuanya.
Nanti tinggal kirim surat kepada kita.
Terus kemudian nanti akan dilakukan pengecekan dengan berbagai syarat.
Pak Ganjar, ini dari 34 provinsi di Indonesia ada 5 yang menaikkan UMP.
Salah satunya Jawa Tengah.
Jika nantinya ada yang membanding-bandingkan nih Pak, antara satu provinsi dengan provinsi lain yang tidak menaikkan, ini tanggapan Anda seperti apa?
Itulah kemudian kondisi satu otonomi daerah.
Dua, bagaimana kondisi ekonomi di masing-masing kabupaten kota.
Provinsi yang berbeda-beda.
Kan lokalitasnya memang isunya beda-beda, Mbak.
Dan kemudian tekanannya juga beda-beda.
Kalau kita lihat Jawa, Bali aja deh, Mbak.
Ketika kemudian ada gempuran dari COVID ini, Bali saya kira pukulannya paling keras kan.
Saya kira Jatim, Jateng, Jabar agak mirip lah.
di angka lima sembilan ya
9 ya.
Sekiannya agak sedikit berbeda.
DIY dengan Banten saya kira di angka minusnya 7, sekian.
Jadi artinya kalau mau banding-bandingkan memang beda.
Kondisinya tidak sama. Itulah Indonesia yang gede banget.
Tapi ketika kemudian mau diseragamkan se-Indonesia juga nggak bisa.
Kami pun sering mendapatkan protes itu.
Kenapa sama Jawa Timur kalah, kenapa sama Jawa Barat kalah?
Karena kondisinya memang berbeda-beda.
Makanya inilah yang kita pakai sebagai satu acuan-acuan.
Maka baik juga kalau ketentuannya umpama nih Mbak ya.
Mau pakai ketentuan yang lama dulu.
Ada kebutuhan hidup layak KHL yang mesti dihitung dengan survei.
Maka sebenarnya BPS bisa membantu kita.
Maka tadi umpama yang Apindo Kota Magelang mengatakan protes.
Saya tidak setuju.
Mungkin beliau lupa.
Lupa membaca undang-undangnya.
Lupa membaca aturannya.
Dan mungkin bisa saya bantu dengan memberikan data.
Sehingga nanti ketika statement, rujukan kita adalah sama.
BPS saya kira bisa menampilkan kok data secara keseluruhan seperti apa.
Sehingga itu menjadi pegangan yang tiap daerah-daerah beda-beda.
Jadi diperbandingkan tidak apa-apa.
Oke, kalau dibanding-bandingkan berarti tidak apa-apa.
Tapi kalau dikait-kaitkan dengan politik di Pak Ganjar terakhir ini tanggapannya seperti apa?
Ya pasti kalau CNN lebih menarik mengaitkan dengan politik kan.
Tapi ini bukan politik kontestasi.
Ini politik pengupahan.
Oke, baik. Terima kasih Gubernur Jawa Tengah Pak Ganjar Pranowo.
Sudah bergabung bersama kami hari ini di CNN Indonesia Connected.